Kita ke informasi lainnya, Saudara, jemaah haji Indonesia mulai bergerak secara bergelombang dari Madinah ke Mekah pada Senin pagi.
Jemaah akan melakukan umroh wajib dan bersiap menyambut puncak haji pada 9 Zulhijjah.
Bus membawa rombongan jemaah haji Indonesia dari Madinah ke Mekah.
Mereka mengambil miqat di Masjid Bir Ali untuk selanjutnya bergerak ke Mekah melaksanakan umroh wajib.
Rombongan pertama berjumlah 393 jemaah yang berasal dari embarkasi Jakarta Pondok Gede atau JKG Kloter 1.
Total ada 2.425 jemaah yang bergerak ke Mekah dan tiba secara bertahap.
Pergerakan jemaah haji Indonesia dari Madinah ke Mekah akan berlangsung hingga 23 Mei 2022.
Ke Mekah ada 392 jamaah yang tergabung dalam JKG 1 jamaah haji dari Jakarta Barat.
Alhamdulillah tadi proses pendorongan jamaah haji ke Mekah.